Halo, selamat datang di Tech for Good.
Kenalkan saya Rizky.
Bagi yang belum tahu, kami adalah content creator dari Nerd Reviews.
Yang sudah banyak membahas tentang teknologi.
Dan hari ini bersama CNN Indonesia,
Kami akan membahas satu laptop yang unik banget dari Asus.
Jadi hari ini kita mau bahas apa nih, Pak?
Ini adalah laptop pengganti workstation dari Asus.
Yang dia punya dua layar.
Oh, ZenBook Pro Duo ya?
Ini laptopnya hinge-nya sangat unik dan inovatif.
Jadi saat laptopnya itu dibuka,
Hinge-nya itu didesain biar bisa ngangkat keyboard.
Untuk ergonomik yang lebih baik.
Typing angle lebih baik.
Sekaligus monitor sekundernya ini menghadap user.
Selain itu desain hinge untuk ergonomis,
Tapi ini juga secara otomatis memberi ruang yang lebih besar untuk pendingin.
Ya, tipikal teknologi ErgoLift ala Asus versi upgrade-nya.
Jadi typing angle-nya dapet, dual monitornya juga ada.
Terus ruang airflow lebih luas ya.
Tapi yang bikin saya amazed itu dua-dua monitor ini adalah 4K.
Yang di bawah ini dia aspek rasionya dibikin panjang begitu.
Karena emang sesuai sama tugasnya.
Dia itu untuk nge-support layar primary yang ada di sini.
Ya, dan yang paling penting jangan lupa.
Ini monitor primary-nya itu udah berteknologi OLED.
Jadi akurasi warna udah paling cantik.
Kontras paling bagus, namanya juga laptop yang didesain untuk para creator kan.
Sebenarnya menurut Michael sendiri ya, OLED tuh penting nggak sih buat creator?
Bahkan nggak cuma creator aja, karena OLED ini punya warna yang lebih akurat.
Jadi kita bisa melihat suatu warna itu dengan lebih vivid dan enak.
Mau saat bikin konten produktif ataupun konten consuming.
Sama-sama juga sekaligus preserving battery life.
Oh, karena wallpapernya banyak yang hitam ya.
Jadi sistem pixelnya itu otomatis mati.
Atau bisa kita bilang dia tuh nggak memberi power ke pixelnya tersebut.

Tapi kalau pakai panel OLED begini,
Sebenarnya dia gampang burn in gak sih?
Karena saya sering banget ya denger isu kalau OLED itu gampang burn in.
Ha, gini Pak, yang namanya OLED mana pun pasti bisa burn in.
Tapi jangan khawatir, karena Asus udah ready dengan fitur yang namanya OLED Care.
Jadi nggak gampang burn in layar ini.
Oh, mantep banget nih ya.
tapi nih menurut saya desain keyboardnya ini dia itu terlalu sempit sih

Dia itu terlalu.
jadi agak butuh penyesuaian lah
Jadi agak butuh penyesuaian.
Lah untuk make keyboard dan touchpad yang di samping sini.

Speknya juga dia udah Core i9, tapi sayangnya masih Comet Lake.
Tapi dia udah ditemenin sama 32 GB RAM dan juga RTX 3070, jadinya tetap kencang.
Ya, masih belum obsolete lah, karena Intel Core i9 itu adalah sebuah prosesor high-end yang performanya kenceng banget.
Iya, kayak kemarin kita udah pernah nyoba juga Adobe Premiere Pro, dia kita ngedit video 4K nih.
Itu video 4K yang durasinya 5 menit, dia cuman 2 menit loh render time-nya.
Jadi udah kenceng banget dan juga lancar jaya lah.
Pastinya yang paling berkesan tuh bukan cuma performanya aja, tapi juga fleksibilitas pada saat kita pakai monitor kedua saat bekerja.
Bayangin aja nih, kita bisa taruh timeline atau browser buat naruh macam-macam informasi yang kita butuhkan saat kerja di monitor utama.
Oh iya tentu, lagian juga cuman Asus kan.
Yang punya dua monitor luas begini, yang di mana udah selain dia touchscreen, dia juga udah support sama stylus.
Jadi buat creator yang butuh ini udah bagus banget.
Ya semoga sih ke depannya Asus Pro 2 ini bisa lebih support juga sama creator yang lebih serius, yang lebih industry grade lagi.
Memang, kita juga berharap kalau user laptop ini ke depannya pasti para profesional.
Cuman kayaknya kurang SD card aja, ya nggak sih?
Iya ya. Ya tapi kalau misalnya kita ngomongin koneksi, di sebelah situ ada Thunderbolt 3, ada dua pula.
Nah, jadi laptop ini bisa dicolok ke docking, monitor, atau eGPU dan jadi desktop replacement.
Jadi cuman butuh satu laptop ini aja gitu buat kerja.
Ya, itu keunggulan Thunderbolt ya. Kan memang aimnya satu kabel untuk semua.
Nah, ini berarti satu laptop yang powerful banget nih kan.
Nah, waktu Michael tes itu portabilitasnya, battery life-nya, itu bobotnya itu gimana?
Ya, sebenarnya kalau bobot jujur untuk sebuah laptop dengan high specs tinggi ini itu nggak berat-berat banget.
Dan battery life juga nggak jelek sih, karena untuk penggunaan battery saver kita masih bisa dapat sekitar 6 jam.
Oke, jadi kesimpulannya harga laptop ini kan 41,7 juta nih.
Menurut saya sih ini udah oke ya.
Karena di harga segitu kita udah dapet laptop dengan dua monitor, yang satu OLED.
Dan kalau kita ngomongin soal kualitas warnanya, dua-duanya ini udah sama-sama kinclong.
Dengan build quality yang solid dan juga teknologi-teknologi untuk creator yang dipakai untuk pekerjaan kreatif, ya ujung-ujungnya bisa dipakai buat nyari duit juga.
Betul, harganya ini juga nggak bisa dikomplain lah.
Laptop high-end berlayar OLED, apalagi punya dua monitor, kan masih jarang banget gitu di pasaran.
Sekian ulasan kami di Tech for Good kali ini. Saya Rizky.